Sejak Senin pagi, ratusan buruh di Kabupaten Sukoharjo melakukan joget bersama.
Yang berlangsung di alun-alun Setia Negara Sukoharjo.
Aksi joget bersama yang diikuti oleh Bupati Sukoharjo, Etik Suryani tersebut berlangsung sangat meriah.
Seiring berdendang bersama, Bupati Etik juga melakukan aksi bagi-bagi uang ke ratusan buruh.
Yang sedang asik berjoget.
Sontak, aksi itu membuat buruh saling merebut.
Tidak hanya bupati, sejumlah pejabat saat di atas panggung pun juga menyebar uang pecahan 50 ribuan di hadapan ratusan buruh.
Sementara untuk semakin memeriahkan acara tersebut, Bupati dan Forkompimda Sukoharjo juga membagikan
11 sepeda gunung ke ratusan buruh dengan cara diundi.
Mudah-mudahan ini setiapnya bisa berjalan seperti ini karena kami selalu memberikan.
Apa ya, sama serikat buruh itu.
Memberikan perhatian sangat luar biasa.
Jadi karena ini masalah rasa ribut-ribut, ayo bareng duduk satu bersama satu.
Becak kita pecahkan bersama-sama.
Meski demikian, para buruh ini tetap akan menuntut ke pemerintah untuk menolak UU Cipta Kerja Omnibus Law.
Stabilkan bahan pokok, tolak pekerja alih daya, dan tertibkan penggunaan tenaga kerja kontrak.
Ya seperti tadi katanya Undang-Undang Omnibus Law.
Oh, dari Sritex lagi yang beruntung ya.
ini dari meritek
Berbeda dengan buruh Sukoharjo, ribuan buruh dari berbagai aliansi sejumlah daerah
Gelar aksi demo menuju kantor Gubernur Jawa Timur dan Gedung Grahadi Surabaya.
Dalam Hari Buruh kali ini, para buruh tak hanya menolak Omnibus Law Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2023 tentang Ciptaker.
Dan upah murah.
Namun juga mendesak perusahaan segera membayar THR yang belum diterima sebagian buruh.
Aksi konvoi dan sweeping ini sempat menyebabkan kemacetan jalan.
Karena ribuan buruh ini juga menutup seluruh bagian jalan.
Melalui May Day ini kita berharap apa yang menjadi hak dari pekerja ini segera diselesaikan.
Karena mereka sudah bekerja, mengerahkan seluruh keringat, tenaga, pikirannya untuk perusahaan, untuk memajukan perusahaan.
Mereka tidak diberikan.
Peringatan Hari Buruh hari ini diklaim akan dihadiri oleh lebih dari 20 ribu buruh dari sejumlah daerah.
Seperti Sidoarjo, Surabaya, Pasuruan, Gresik hingga Mojokerto.
Tim Liputan CNN Indonesia.